Momen Lebaran menjadi momen silaturahmi tak kalah antar elit politik.
Ketua Tim Kemenangan Prabowo Gibran, Rosan Roeslani datang ke rumah Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri saat Hari Raya Idul Fitri.
Rosan hadir di rumah Ketua Umum PDIP Megawati di tengah isu rencana pertemuan Prabowo dan Megawati.
Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasco Ahmad menegaskan, jika rencana pertemuan antara Prabowo dan Megawati masih dalam tahap komunikasi.
Dasco juga menambahkan, kunjungan kedua kali Rosan adalah kunjungan Rosan secara pribadi.
Soal wacana pertemuan Prabowo Mega, Hasto menyebut masih menunggu momen yang tepat.
Ya, tadi saya mendampingi Ibu ketika menerima Mas Rosan. Ibu lebih banyak cerita tentang pengalaman Ibu ketika masa-masa perjuangan di PDI.
Cerita pengalaman di Papua, cerita pengalaman di Maluku.
Sehingga cerita tentang hidup itu penuh dengan perjuangan.
Apakah membawa pesan juga dari Pak Prabowo gitu untuk Ibu?
Tidak ada, jadi ini murni silaturahim dalam rangka Idul Fitri.
Tak hanya sampai di situ, rekonsiliasi pasca pemilu di momen Lebaran juga terbuka.
Dengan adanya wacana Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka yang ingin bertemu dengan Ganjar Mahfud dan sejumlah elit politik lain.
Kemarin Mas Gibran ingin di momen Lebaran ini bertemu dengan para capres, konsultasi politik ini tanggapannya gimana? Bagus, bagus. Bagus.
Sudah ada komunikasi Pak, Mas Gibran mengajak bertemu.
Sementara, Capres Anies Baswedan saat momen Lebaran tak mau banyak membahas politik.
Dirinya bilang saat ini banyak menerima masukan warga yang tetap mendorong gerakan perubahan.
Kita lebaran dulu dah, udah politiknya nanti.
Ini politik terus tanyanya. Kita yang lain-lain dulu. Ayo.
Pertemuan antar tokoh politik di momen Lebaran tak hanya sekadar silaturahmi.
Rekonsiliasi pasca pemilu pun akankah mengubah jalan menjadi koalisi atau tetap menjadi oposisi?
Tim Liputan Kompas TV.